Terkait hal tersebut, Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly menegaskan Presiden tidak akan menerbitkan Perpu KPK.
Seperti desakan mahasiswa guna membatalkan Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002 tentang KPK yang revisinya telah disahkan DPR.
Yasonna menyebut masyarakat hendaknya tunduk pada hukum jika ingin menegakkan hukum.
Hal ini disampaikan Yasonna usai menghadiri rapat terbatas di kantor Presiden Rabu sore.
Menurutnya tak ada alasan bagi Presiden untuk mengeluarkan Perpu KPK.
Yasona menegaskan ada mekanisme konstitusional.
Yakni mengajukan uji material di MK, jangan memaksa untuk diterbitkan Perpu melalui aksi unjuk rasa tersebut.
Sebab hal itu menurutnya berarti mendelegitimasi lembaga negara.
Yasonna menyebut masyarakat harus percaya pada lembaga konstitusi sehingga sudah sepatutnya menggunakan mekanisme konstitusional.
Yakni mengajukan uji materil UU KPK ke Mahkamah Konstitusi.
Udah, kita tunduk kepada hukum. Kalau kita mau menegakkan hukum, ya tunduk kepada hukum. Tapi kan Perpu juga konstitusional juga, Pak. Loh, mana apanya baru?
Akan di Perpu alasan apa? Dengan cara itu mendelegitimasi.
Di masing-masing apa lembaga.
dengan cara itu mendelegitimasi lembaga negara
Percaya kepada Mahkamah Konstitusi, itulah makanya dibuat Mahkamah Konstitusi.
Dan cara begitu itu nggak elegan lah.
Secara konstitusional. Jadi pemerintah tetap memilih.
Yang menolak. Kalau menurut saya pakai MK.
Tidak perlu perpu ya Pak?
Tidak perlu ragu, Pak. Lah.